Bener banget. Kalau gue temuin mereka, gue jadi bisa tahu kira-kira gimana reaksinya Boy kalau ngeliat Adriana.
Kira-kira Boy tahu nggak ya kalau Adriana itu selama ini tinggal di rumah gue?
Dia tahu nggak ya kalau ternyata Adriana itu nyokap tiri gue yang selama ini gue ceritain ke dia.
Mereka pasti udah janji.
Devi akan dengerin Bu Dona.
Lo masih bisa dapetin Devi.
Ini belum berakhir, lo masih bisa dapetin Devi.
Be, udah hampir malam nih, Be.
Lo tuh udah punya dasar.
Bakat lo kuat, cerdas lagi.
Baru kali ini Babe dapet murid nih yang bener-bener cepet banget gitu loh.
Fahamin segala ilmu yang Babe kasih ke dia.
Kagak, Boy. Ini babi beneran, Boy.
Lu sempetin waktu ya. Lu pelajarin tuh jurus-jurus kuncian yang ada di kitab.
Besok siang kita latihan sekali lagi.
Ya. Oke. Soalnya kan besok malamnya lu turnamen.
Udah deh, Be.
Kalau gitu saya cabut dulu ya, Be.
Yang pasti begajulan sih kelihatan dari gayanya.
Terus sekarang jadi alim banget kayak gini.
Kenapa kamu ninggalin Abah tadi di masjid?
Gak sopan kamu teh.
Terus tadi Abah jadi gimana?
Bukannya nyasar-nyasar.
Iya, saya tadi mau nungguin Abah.
Tapi kirain Abah masih lama.
Abah nih kayak anak kecil aja.
Pakai minta ditungguin segala.
Mondi kan zikirnya gak selama Abah.
Masalahnya Abah juga kan gak bakalan zikir sampai subuh.
Emang dia aja nih cari kesempatan pengen berdua-duaan sama kamu.
Hei, dengar ya.
Saya tidak akan pernah membiarkan kamu berdua-duaan dengan orok saya.
Dia bukan muhrim kamu.
Abah kamu tuh ya.
Eh, kamu tuh sampai sekarang gak pernah ngasih tahu aku apa yang kamu suka.
Eh, tapi emang kenapa?
Rai, kalau kamu kasih tahu semua yang kamu suka.
Dan aku jadi tahu.
Tujuan aku apa sih?
Kan cuma bikin kamu seneng.
Anggap aja abah nggak ada.
Apa ya di balik brosur ini?
Boy, kenapa sih lo bikin gue jadi bingung kayak gini?

Gue gak tau mau.
Ngomong apa? Gak usah.
Gue udah di depan rumah lo nih.
Mau ngasih sesuatu buat lo.
Lagi nggak ada di rumah nih.
Pembantu gue aja ya turun.
Buat ambil yang.
Tapi kan tadi lu. Ah, udah deh, udah deh.
Pokoknya lo tunggu aja di bawah.
Gue telepon pembantu gue sekarang juga.
lo tunggu aja ya

kalo gue temuin mereka
Reva.

kalo adriana tuh selama ini
tinggal di rumah gue
dia tau gak ya
kalo ternyata adriana itu
nyokap tiri gue
Iya.
Bener banget.
mereka pasti udah janji
Mereka, gue.
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
Adriana.
Kira-kira Boy tahu.
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
Rumah gue.
Dia tahu nggak ya?
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
Ke dia.
Deh.
mereka pasti udah janji
mereka pasti udah janji
Janji.
mereka pasti udah janji